Selamat datang di perjalanan melalui keajaiban alam.
Dan warisan budaya yang memikat dari kota yang kaya akan sejarah dan keindahannya.
Dengan pesona yang menakjubkan, memikat dari berbagai penjuru.
Bantul menawarkan gemerlapnya keindahan alam.
Dalam kekayaan budayanya, Bantul merangkai kisah-kisah leluhur dengan nuansa yang memikat.
Kekayaan Bantul bukan hanya terletak pada alam dan budayanya saja.
Tapi juga pada keramahan penduduknya.
Setiap senyuman adalah sambutan.
Setiap tatapan adalah panggilan untuk menjelajahi lebih dalam.
Selamat datang di Bantul, tempat di mana alam dan budaya berpadu.
Menjadi sebuah kisah yang tak terlupakan.
Hitler Siagian dalam program Cerita Militer Kompas TV.
Saat ini saya berada di Kabupaten Bantul.
Tepatnya di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kenapa saya memilih daerah Kabupaten Bantul?
Karena daerah ini memiliki catatan sejarah yang sangat spesial.
Kenapa saya bilang memiliki catatan sejarah yang spesial?
Karena Jenderal Besar TNI Sudirman memilih tempat ini sebagai salah satu

Letak geografis yang aman.
Memiliki jalur yang tepat untuk dia berpindah tempat menghindar dari para penjajah.
Jenderal Sudirman bertemu dengan masyarakat untuk memetakan daerah-daerah beliau untuk berpindah ke salah satu tempat di Kediri.
Tetapi saya tidak akan membahas tentang sejarah Jenderal TNI Besar Sudirman.
Saya akan membahas tentang bagaimana.
Bantul bersama-sama membangun daerah mereka dalam kegiatan TNI Manunggal Membangun Desa ke-100.
Kodim 0729 Bantul.
Satuan kewilayahan di bawah Korem 072 Pamungkas.
Yang tengah melaksanakan program TNI Manunggal Membangun Desa.

Keliling-keliling sini saya ngelihat sawah tuh banyak banget sih Pak sawah ya.
Saya ngeliat banyak yang indah-indah.
Nah, alangkah bagusnya kita langsung ke lokasi aja.
Siap, Bapak. Karena di sana pun pemandangannya bagus.
Terus berikutnya angin sepoi-sepoi.
Apalagi pas sekarang menjelang sore.
Hari ini adalah hari penutupan.
TMMD ke 119 Kodim 0729 Bantul.
Bukan hanya TNI saja yang turun dalam TMMD ini.
Ada juga dari kepolisian, ada juga dari Pemda.
Saya akan bersama dengan Dandim dan Danrem.
Untuk melihat fasilitas-fasilitas yang sudah dibangun.
Oleh Satgas dari TMMD ke-100.
Kami berkunjung ke berbagai lokasi sasaran.
Bersama dengan jajaran Korem, Kodim, dan juga segenap masyarakat.
Kami menyaksikan bagaimana antusiasme warga.
Terhadap berbagai macam program yang telah sukses dibangun.
Dengan kolaborasi antara TNI, Pemda, dan masyarakat Kabupaten Bantul.
Di luar acara kunjungan, kami berkesempatan untuk bertemu dengan masyarakat.
Membangun juga dari non fisik, mereka akan memberikan pengetahuan yang luas untuk masyarakat dan warga-warga setempat. Kita bisa lihat.
Ini jalan desa yang dibangun oleh Satgas Kodim 0729.
Jalanan ini sebelumnya hanya tanah dan batu-batuan.
Saat ini sudah dibangun sangat bagus dan sangat
Dan bukan hanya jalan saja, tapi juga nanti kita bisa melihat jembatan yang sudah dibangun oleh Satgas.
Yang menyambung antara Desa Muntuk dan Desa Temuk.
Sasaran fisik kita yang paling utama adalah
Jembatan ya, jembatan yang menghubungkan dusun.
Muntuk dengan desa Dusun Temuwuh. Di situ ada.
Artinya Desa Muntuk ini.
Kecamatan atau Kapanewon, kalau di sini bahasanya Panewon, harus mutar dulu.
Melambung membutuhkan jarak yang jauh, waktu yang lama.
Awalnya mungkin ditempuh lebih dari 45 menit. Dan sekarang dengan adanya jembatan yang kita bangun bersama,
Walaupun jalan ini yang awalnya memang ada.
Setapak itu harus benar-benar jalan tanpa menggunakan beban.
Kemudian naik gunung, turun gunung. Setelah itu kita laksanakan sebelum buat jembatan, kita harus membelah gunung dulu.
Jadi TMMD, TNI Manunggal Membangun Desa, ini adalah salah satu pola.
Pembangunan infrastruktur di pedesaan.
Juga pola pembinaan kemasyarakatan.
Sasarannya adalah pembangunan infrastruktur berupa jembatan yang menghubungkan.
Dan jembatan ini sudah di
Diharapkan oleh masyarakat setempat itu sejak tahun 1900.
Dan baru berhasil pada tahun 2000.
Kali ini saya sudah bersama dengan Mbak Bardi.
Mbah Bardi ini salah satu sosok inspirasi saya menurut saya ya.
Karena beliau ini yang menghibahkan tanahnya.
Agar bisa dibangun oleh teman-teman Satgas TMMD 119 untuk membangun jalan.
Nanti kita langsung bertanya-tanya ke beliau.
Bagaimana sih prosesnya dan bagaimana.
Babardi ini mengikhlaskan tanahnya.
Saya tadi sudah dapat cerita dari Bapak, Pak.
Bagaimana sih Pak awal mula Bapak merencanakan
Untuk tanah Bapak ini bisa dipakai untuk dibuatkan jalan Bapak.
Awalnya dulu tanah itu sudah dibuat jalan.
Tetapi sampai 6 lurah tidak ada tindak lanjut baru sekarang.
Nah, itu pun tidak ada orang yang akan musyawarah, itu tidak ada.
Kecuali Pak Lurah ini.
Dan saya diajak ke rumahnya Pak Idham Samawi, DPR RI Dapil Yogyakarta.
Nah, selesai itu saya pulang.
Pak Lurah itu belum jadi lurah.
Lalu jadi lurah sampai setahun lebih.
Itu baru ada program.
Dari atas itu ada perkataan.
Kok dulu ada program tembusan jalan kok sampai sekarang belum ada.
Nah, lalu ditindaklanjuti.
Itu musyawarah di Pamong itu tidak bisa sinkron.
Ada yang sana dan yang sana, tokoh-tokoh itu, tapi.
Saya seluruh teman saya tidak tahu dan belum dimintai keterangan.
Tapi kalau saya dan teman-teman tidak bisa merelakan tanah itu.
Tidak mungkin bakal dijalankan ada jalan.
Tidak bisa ada jalan sampai di situ dibuat jalan tembus.
Jadi saya itu tanah saya relakan.
Itu saya memikirkan anak cucu saya nanti.
Kok saya pun tidak bisa merelakan tanah itu apabila cucu saya nanti bisa.
Ya saya yang punya lebih dulu saya relakan supaya semua itu bisa berjalan dengan baik.
Cita-cita Bapak ini kan sangat lama, panjang sekali Pak.
Udah sampai berapa puluh tahun ya Pak ya, prosesnya tidak mudah juga.
Tapi apa sih Pak perasaan Bapak yang paling mendalam?
Bapak bisa melihat cita-cita Bapak jalannya sudah terwujud.
Apa Pak yang Bapak rasakan melihat mimpi Bapak itu sudah terwujud, Pak?
Ini saya rela sekali dan rasanya lega.
Orang-orang yang akan ketemu ke Wonosari tidak kacau.
Itu saya sangat terima kasih.
Walaupun saya punya program seperti apa, tapi pemerintah tidak mengikuti, ya tidak sampai situ.
Maka pada waktu beberapa hari Pak Pamong datang, saya wah.
Kalau Bapak tidak bisa merelakan tanah ini, ya tidak ada kejadian seperti ini.
Dengan adanya jalan dan jembatan baru ini diharapkan.
Ada dorongan lebih kuat kepada pertumbuhan ekonomi.
Oleh proyek TMMD ini. Jadi infrastruktur pedesaan itu memiliki
Efek pengungkit bagi pertumbuhan ekonomi.
Alhamdulillah di wilayah kita ini sinergi.
Luar biasa. Jadi kita sengkuyung, kita.
Untuk kegiatan ini. Mudah-mudahan ini bisa berlanjut.
Angkatan Darat, Angkatan Laut.
Sehingga apa yang dicita-citakan.
Berjalan dengan baik, yaitu di khususnya.
Perkembangan situasi desa tersebut.